Sal kenapa sih?
Kayak kemarin udah baik-baik aja.
Kok sekarang balik lagi kayak awal?
Pikirnya aku gak bete.
Mbak Andin, tadi Kiki lihat.
Terus habis itu Kiki nyariin Mas Al.
Cuma Kiki nggak tahu ke mana, masa ke mana?
Kamu mendingan di sini dulu deh istirahat.
Tapi saya mau keluar, mau ketemu sama orang tua saya.
Loh, Ibu mau ke mana?
Kan tadi saya sudah bilang.
Ibu tunggu dulu di sini.
Tapi saya mau ketemu sama orang tua saya di depan, boleh ya?
Bu, tunggu dulu ya, Bu ya.
Ibu dan Bapak sudah boleh pulang.
Untuk obatnya bisa ditebus di apotik.
Toiletnya di sebelah mana ya?
Oh, di sebelah sana, Pak.
Ibu tunggu dulu di sini ya.
Biar saya panggilkan keluarga Ibu.
Sudah dibolehkan pulang oleh dokter, Pak.
Bu, sekarang masih ada di dalam karena masih lemas.
Beliau juga ingin bertemu dengan ibu dan bapak.
Kalau gitu kita langsung sana ya, Pak.
Kalau tim dari Amerika mau datang ke sini, Pak.
Dan ingin bertemu dengan Bapak.
Tim Amerika yang mana?
Ya, betul, Pak.
Tim Amerika yang ingin ke kantor.
Saya itu kan harus dampingin mama ya karena mama dipanggil ke kantor polisi.
Ya, baik, Pak.
Saya juga masih menunggu, Pak, jawaban dari tim pengacara.
Karena sampai sekarang belum ada jawaban.
Udah, yang penting kalau misalkan ada kabar dari pengacara langsung kabarin saya.
Semoga aja pengacara keluarga bisa dampingin mama supaya mama tenang dan gak ketakutan.
Ternyata badan kakak gak sekuat itu dalam menghadapi ini semua sih ya.
Baru kayak gini aja kakak udah kangen sama kamu sih.
Andin tuh suka bunga apa ya?
Saya kurang ingat, Pak, Bu Andin suka bunga apa.
Sepertinya saya harus belajar hal-hal yang baru sekarang ya.
Permisi Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau cari bunga nih.
Kalau boleh tahu buat siapa, Pak, bunganya?
Ya, ungu juga bagus nih, ungu bagus.
Putih. Wah, bagus-bagus semua ya.
Ini bunga apa ya?
Ini bunga matahari, Pak.
Ya boleh deh bunga matahari. Bunga matahari?
Kenapa bunga matahari, Pak?
Wah, tepat sekali, Pak.
ini bunga matahari yang sangat cocok
Kebahagiaan. Sangat cocok sekali.
Diberikan kepada istri Bapak.
Tunggu sebentar ya, Pak, saya akan buat kemasnya dulu.
Bu Catherine, terima kasih.
Melambangkan kebahagiaan, Ren.
Meskipun saya belum ingat semuanya.
Tapi semenjak saya pulang.
Kamu sudah menjadi matahari buat saya, Nin.

Kamu tau gak sih hari ini hari apa?
Masa gitu aja Mbak Andin tanya.
Ya udah jelas hari ini tuh hari Selasa.
Ada apa di hari Selasa?
Gak ada apa-apa, ini hari Selasa aja.
Iya kok bener ini hari Selasa kok Mbak Andin, ini nggak salah.
Kok Mbak Andin malah jadi bete gitu ya?
Kan Kiki gak salah.
Jadi aku harus kasih tahu.
Nanti aku dibilang agresif.
Tuh kan, sekarang Mbak Andin malah ngelamun.
Mohon maaf Pak, bunganya sudah jadi.
Jadi berapa ya?
Totalnya jadi Rp400.000, Pak.
Uangnya saya terima.
pas ya pak ya
Tadi Aldebaran kan?
Kenapa dia nggak ngenalin gue?
Kenapa sih Al?
Apa gue yang terlewatkan sesuatu?
Tapi mau gimana pun lo sekarang.
Kayak ketemu kakaknya Sienna.
Ditanyain macem-macem sama dia.
Kalau gue pernah apa-apain Sienna.
Apa gue harus cabut ya?
Kakaknya bakalan curiga.
Kalau gue memang benar-benar bersalah.
Lu harus bisa berpikir jernih.
Lo harus tenang.
Lo gak boleh kabur.
Sena pernah cerita kalau kakaknya itu.
Dan dia sangat melindungi Sienna.
Kayaknya gue gak sanggup deh.
Kakak datang lagi.
Untuk kamu. Gimana? Kamu suka kan?
Kamu apa kabar di sana?
Kakak kangen banget sama kamu.
Kakak sedih kamu pergi, Sienna.
Semua begitu mendadak dan tiba-tiba.
Dan kakak rasa kakak gak akan pernah siap.
Terima ini semua.
Gak akan pernah sanggup.
Tapi yang bikin kakak lebih sedih lagi.
Ternyata kamu punya banyak masalah sebelum kamu pergi untuk selamanya.
Kalau kamu ada masalah.
Kenapa kamu gak datang ke kakak seperti biasanya dan kamu cerita semua masalah kamu ke kakak?
Padahal kalau kamu cerita ke kakak,
Kakak pasti akan bantu untuk nyelesain semuanya sampai selesai.
Apa ini karena yang kamu sering bilang ke kakak?
Kamu pengen mandiri.
Kamu pengen bikin kakak bangga.
Kakak selalu bangga sama kamu, Sienna.

Seharusnya kamu biarin kakak menyelesaikan masalah kamu.
Rahasia apa yang bikin kamu sampai takut untuk cerita ke kakak, Sienna?
Kakak jadi mikir.
Mungkin gak kamu cerita rahasia kamu ke Sal?
kakak harus cepatnya hubungi sienna

kakak sienna bisa menghampiri kakak

Benar ngerasa familiar ya sama wajah pria yang di toko bunga tadi.
Ini perasaan saya atau.
Tapi kalau saya kenal sama laki-laki itu.
Seharusnya kan dia juga mengenal saya pastinya.
Dan dia harusnya nyapa saya.
Mungkin ini murni perasaan saya aja kali ya.
Tadi saya perhatikan Bapak seperti memikirkan sesuatu, Pak.
Siapa tahu saya bisa membantu, Pak.
Atau mungkin ada yang perlu dibeli lagi, Pak, sebelum kita pulang.
Sama kita ke tempat pesanan yang saya bilang ke kamu itu.
Tadi waktu pas di toko bunga.
Ada salah satu pembeli sih.
Kamu kira-kira kenal nggak sama orangnya?
Maaf Pak, orang yang mana ya?
Ya mungkin sisipan sama kamu kali ya.
Karena kan kamu sempat terima telepon tuh.
Ya saya aneh aja sih.
Di masa saya sekarang lagi amnesia begini.
Tadi waktu pas ketemu sama dia saya ngerasa.
Kayak pernah kenal.
Kepikiran buat saya.
Bapak sempat bicara sama orang itu, Pak?
Enggak.
Terus saya senyum aja ke orangnya.
Karena merasa punya perasaan seperti itu mungkin.
Saya pikir kamu kenal atau memang rekan bisnis saya atau apa.
Ya mungkin perasaan saya aja kali ya.
Kadang kan dalam fase amnesia seperti ini banyak sekali yang aneh dalam pikiran.
Oh ya, sebentar lagi kita sampai, Pak.
Ternyata nggak terlalu jauh.
Walaupun mereka udah putus.
Paling enggak kalau Sal tahu Sienna udah meninggal, dia pasti akan hubungin saya.
paling gak dia berduka cita
Halo, Sal.

Apa-apa lagi.
Sienna itu meninggal dalam keadaan hamil.
Jadi kamu nggak tahu kalau dia hamil?
Kalau Sienna itu meninggal karena kebakaran di Villa La Rosa.
Yang ternyata saya baru tahu kalau dia tante kamu.
Dan saya ingin kamu tahu.
Walaupun mungkin kamu sudah paham.
Kalau Sienna itu adalah satu-satunya adik saya.
Dan dia adalah orang yang saya paling sayang di dunia ini.
Dan saya tidak akan pernah berhenti untuk mencari tahu.
Apa yang sebenarnya terjadi dengan Sienna?
Sampai semuanya jelas.
Karena adik saya yang sekarang sedang terbaring di makamnya di depan saya ini.
Bisa istirahat dengan tenang.
Bukan dalam kesedihan.
Pak Bobi, apa sudah dicek di mana posisinya Pak Nino sekarang?
Oke, silahkan dicek.
Sepertinya orang-orang di sekeliling aku sedang tidak baik-baik saja.
Pak Bobi dan Elsa juga.
Kemarin aku sempat chat dia dan dia nggak masuk.
Apa karena dia sebelumnya pulang dengan keadaan sangat pucat ya?
Ya wajar sih, karena kan dia yang bawa Sienna ke Villa Tante Rosa.
Lalu terjadilah kebakaran itu.
Silahkan duduk, Pak Nino. Ya.
Sorry agak telat soalnya tadi ada antrian BBM karena harganya lagi naik.
Makanya agak telat.
Bisa dimaklumin. Terima kasih udah datang.
Tadi pas saya telepon, Pak Nino sedang di parkiran, Bu.
Ya, kalau gitu kita bisa langsung aja to the point ya.
Pak Nino, bagaimana dengan penawaran dari perusahaan kami?
Apa Pak Nino bersedia untuk bergabung?
Ya, Pak Bobi udah.
Menyampaikan hal itu, tapi persoalannya.
Saya sih bisa aja, cuman.
Mungkin tidak akan maksimal karena beberapa waktu ke depan kan.
Beberapa persoalan yang.
Harus saya urusi.
Sebenarnya bukan persoalan pribadi, tapi memang.
Ini tetap bersinggungan dengan saya.
Lebih ke masalah waktu sih.
Pak Bobi, terima kasih sudah mengantarkan Pak Nino.
Bisa tinggalkan kami dulu sebentar, saya perlu bicara.
Permisi, Pak Nino.
Maaf kalau saya lancang, tapi.
Apa ini ada hubungannya dengan
Meninggalnya Sienna di villanya Tante Rosa dalam.
Memang ini ada hubungannya dengan Sienna.
I don't know.
Where I have to start.
But aku berterima kasih.
Banget dulu papa kamu pernah bantu papa aku.
Kalau kamu mau sharing sama aku.
Mau cerita tentang apa pun itu.
Silahkan aja, Nom.
Karena dari yang aku lihat dari kamu datang ke sini.
See, you look like.
Not you.
Kamu bukan kamu.
Kamu ada yang dipikirin apakah?
Sampai sepengaruh itunya untuk psikis kamu.
What happened to
Waktu acaranya Bu Rosa itu.
Aku sempat ketemu dengan Sienna dan.
Kita adu argumen.
Adu argumen di sana maksud kamu hanya untuk kayak.
Sharing atau kayak berantem.
Saya pengen bilang terima kasih.
Kasih buat apaan?
Ya, foto couple yang kita pakai baju samaan itu.
Sudah kirim ke ibu saya kemarin.
Gimana maksudnya reaksinya gitu?
Ke seluruh tetangga yang datang ke rumah ibu saya.
Ibu saya sih seneng banget, Mir.
Sampai dibilang kalau kamu adalah calon menantunya.
Kenapa dikasih lihat ke tetangga?
Sama kan saya punya sepupu ya, yang tinggalnya nggak jauh dari rumah ibu saya.
Dia bilang, ibu saya sekarang selalu ceria, Mir.
Terus kalau ditanya kapan saya akan menikah?
Dia bilang sebentar lagi.
Apa bilangnya begitu ya? Aduh.
Ya kan ibu saya taunya nanti akhirnya kita akan menikah.
Aduh, gimana ya?
Kayaknya emang harus terus terang deh.
Kalau ini tuh kita cuma pura-pura.
Pak Riza ingat kan?
Kayak orang jantungan aja lu.
Nggak, Pak Riza ingat kan?
Kalau kita ini kan cuma pura-pura.
Udah deh, gak usah ngomongin masalah sampai ke nikah-nikah segala.
Udah deh, aduh, hayalan.
Udah, diem.
Ini kenapa Rena belum keluar-keluar juga ya?
Duh, udah deh ah.
Gue lebih baik menghindar aja.
Gue bener-bener kagak kuat kalau ngadepin Pak Riza ngomongin soal pernikahan.
Kayak seolah-olah kita ini pasangan beneran aja.
Permisi, Pak.
Ini Rena belum pulang ya?
Kok belum keluar-keluar gitu, Pak?
Emang ini belum waktunya keluar?
Nggak enak badannya.
Sono jaga sono.
Gak apa-apa, Mir.
Kok lewat tangga? Kenapa nggak lewat lift? Saya Udah saya duga. Mau kabur ya?
Kan tadi saya udah bilang di telepon.
Bahwa saya dan Pak Abimana.
Mau ketemu dengan Anda.
Lama kita nggak ketemu.
Terakhir saya mencari tahu tentang Sienna.
Saya mendapatkan informasi.
Kalau dia sudah tidak ada di manajemen kamu lagi.
Tapi dia tidak menceritakan apa-apa.
Apakah kamu bisa menceritakan ke saya?
Itu memang keputusan Sena yang ingin keluar dari manajemen saya.
Sebenarnya itu keputusan gue.
Karena Sienna membuat manajemen tercoreng.
Tapi gue takut untuk mengatakan hal yang sebenarnya.
Kamu yakin Sienna yang mau keluar?
Kalau begitu kamu ceritakan ke saya apa alasannya.
Dari tadi saya perhatiin.
Kayaknya kamu gelisah banget ya.
Apa ada sesuatu yang kamu sembunyikan?
Pantau terus tuh si Ferry. Saya nggak yakin dia ngomong jujur. Iya, Pak.
Sikapnya juga.
Kalau dia gelisah. Sepertinya.
Memang ada yang dia sembunyikan.
Atau dia memang sudah berubah.
Pasti ada alasan yang kuat.
Dan ini masalah yang harus kita cari tahu, Jar.
Oke, terima kasih.
Pak, ada informasi.
Kalau besok Elsa dan Nino dipanggil lagi ke kantor polisi.
Untuk dimintai keterangan.
Besok kita ke sana juga.
Ya, sebenarnya kita bertengkar.
Pada saat itu karena.
Aku harus bertanggung jawab.
Atas kehamilan yang.
Kenapa kamu harus bertengkar kalau.
Ya, kamu yakin atau enggak itu anak kamu? Enggak.
Nggak seperti itu. Karena jujur.
Aku sendiri sama sekali gak pernah menyentuh dia.
Tapi seyogianya sebagai seorang perempuan kenapa dia bisa nuduh kamu, No?
Sedangkan kamu gak pernah melakukan itu.
Kenapa dia bisa seyakin itu bahwa.
Kamu adalah bapak dari anak.
Jadi memang waktu itu.
Aku gak sengaja ketemu.
Udah mabuk banget.
Terus karena dia buat keributan.
Aku kenal, jadi aku menawarkan, ya udah deh.
Makanya aku anterin dia pulang pada waktu itu.
Sampai ke rumahnya.
Mungkin dengan alasan itulah.
Dia berpikir kalau pada malam itu.
Aku ngelakuin sesuatu sama dia.
Ini juga jadi salah satu.
Alasan atau alibi.
Untuk pihak kepolisian.
Ya, menyambung benang merah lah.
Terhadap kasus meninggalnya Sienna ini.
It's okay, no, I know.
Berat dan gak segampang itu untuk aku omongin.
Untuk kamu calm down.
Di suatu saat nanti.
The end of the time.
Kebenaran itu pasti yang terungkap.
Kita jadi ngomongin soal ini, kan seharusnya ngomongin soal pekerjaan.
Yang penting kamu udah bisa.
Kontrol dulu baru kita bisa mulai.
Oh ya, satu hal lagi.
Tolong jangan share ke siapa siapa.
Karena ini kan menyangkut kerja sama kita.
Saya juga nggak mau kalau nanti.
Ada orang lain yang.
Terlibat di sini.
Oke, soal pekerjaan.
Sudah simpan barang-barang kita beli tadi.
Ya, semoga aja acaranya lancar, Pak.
Melihat Bapak sebagai ini.
Udah nemenin saya.
Udah, kamu kalau mau pulang, pulang aja gak apa-apa.
Oh, baik, Pak.
Kamu udah pulang?
Abis dari mana?
Jalan-jalan tadi sama Randy ditemenin.
Kalau gitu paham.
Saya dari luar.
Belum mandi, belum ganti baju.
Saya ganti baju dulu, mandi dulu ya.
Buat apa masuk?
Kan saya mau mandi.
Ya kan aku juga gak akan ngeliatin kamu mandi.
Ya terus ngapain masuk?
masuk ke dalam tuh ngapain
Ya nyiapin kamu baju lah.
Saya bisa nyiapin baju saya sendiri.
Kamu gak mau aku siapin?
Gak usah, saya simpan sendiri aja.
Terus aku nggak boleh masuk ke kamar?
Nanti aja selesai saya mandi kalau mau masuk masuk.
enggak gak ada apa apa

Nanti saya nggak pakai baju, kamu masih di situ kan.
Iya, pokoknya intinya kalau mau masuk saya mandi dulu.
Udah saya beres-beres, baru kalau mau masuk masuk.
Gak usah cemberut gitu mukanya.
Saya masuk dulu ya.
Boleh masuk kamar.
Ya udahlah ya.
Biarin aja ngambek.
Nanti juga baik sendiri.
Ya kalau misalkan dia masuk.
Terus ngeliat kado ini kan gak jadi kejutan namanya.
Ntar juga kalau ngeliat kado dari saya.
Juga dia happy juga.
Udah gak ngambek lagi.
Tapi situasinya jadi nggak tepat sih.
Tapi ada anniversary sama Andin.
Mama bisa ngerti lah ya.
Dan mudah-mudahan Andin bisa ngerti.
Kalau perayaannya cuma begini.
Sal kenapa sih?
Kayak kemarin udah baik-baik aja.
Kok sekarang balik lagi kayak awal?
Pikirnya aku gak bete.
Tadi Kiki lihat Mas Al pulang sama Mas Randy.
Terus habis itu.
Cuma Kiki nggak tahu ke mana, masa ke mana?
Mbak Andin kenapa?
Mbak Andin bete sama Mas Al.
Kemarin tuh udah baik-baik aja.
Itu sekarang balik lagi kayak di awal.
Maksudnya Mbak Andin itu sifatnya Mas Al.
Kayak waktu pertama kali Mas Al pulang ke rumah ini.
Kamu lihat sendiri kemarin-kemarin ini.
Mas Al lagi baik sama aku.
Perhatian sama aku.
Ya, mencoba untuk.
Mulai lagi dari awal.
Tapi ini kenapa dia balik lagi?
Terus habis itu Mas Al ngapain Mbak Andin lagi?
Ah, tau lah, tanya sendiri sama orangnya.
Mendingan aku ke mama aja.
Ini gimana sih?
Majikan berantem pasti yang kena.
Nah, habis itu Kiki disuruh nanya ke orangnya.
Lah, yang ada diserangap lagi Ki.
Udah tahu sifatnya Mas Al.
Ya meskipun masih lupa, cuma kan.
Sampai sini aja ya.
Ya, sekali lagi terima kasih ya.
Udah mau anterin.
Harusnya tadi kita meeting.
Ngomongin soal kerjaan tapi malah.
Isu yang lain.
Pasti Elsa juga sedang mengalami masalah yang sama.
Mereka bisa handle semuanya.
Yaudah kalau gitu saya permisi.